Kalian tidak tahu.
Aku adalah Maharaja.
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Benarkah kau seorang raja?
Aku membutuhkanmu untuk menjadi tumbalku.
Kalau tahu aku siapa.
Tidak perlu kau sebutkan siapa kau.
Karena itu tidak penting.
Dasar kalian tidak punya sopan.
Nah, itu lebih baik.
Daripada suaramu membuat kupingku sakit.
Malam ini adalah bulan purnama.
Saat yang tepat untuk menyempurnakan ilmu kita bertiga.
Jangan sampai terlambat lagi.
Dan kita harus menunggu bulan purnama depan.
Dan aku sudah tidak sabar.
Ilmu kita lebih sempurna.
Kita tebarkan penyakit lebih banyak lagi.
Supaya ilmu kita bertambah.
Supaya lebih sempurna lagi ilmu kita.
Kita harus mengirim teluh dan santet kepada keturunan raja.
Aku akan terus mengejar cinta.
Kau tidak akan pernah bisa memiliki.
Aku sudah mempunyai permaisuri.
Dan aku tidak mencintai.
Aku tidak membutuhkan kau mencintaiku.
Yang aku inginkan adalah.
Dan aku yakin.
Cinta itu akan datang dengan seiring waktu.
Waktu tidak akan pernah bisa mengubah diriku.
Aku ingatkan kepadamu.
Yang aku cintai.
Jadi tidak akan pernah ada perempuan lain.
Dan aku pastikan.
Tidak ada perempuan lain selain aku.
Sudah pergi dan tidak akan kembali.
Yang sudah membuat mereka tidak berada di istana.
Kau tidak punya pilihan lain selain aku.
Satu lagi, putra kesayangan Walang Sungsang.
Sekarang dia ada bersama.
Jagat.

Menangkap putraku Walang Sungsang.
Aku tidak menangkap.
Tapi aku pastikan.
Kalau kau menolak permintaanku.
Walangsungsang putramu akan menggantikan posisimu menjadi suami.
Dan kau tidak akan bisa menguasai Pajajaran selamanya.
Akan kuberikan waktu 2 hari. Kau datang ke istana menjadi suami.
Atau menjadi mertua.
Dan jangan sekali-sekali melakukan apa pun sebelum waktu yang kutentukan.
Atau kau akan kehilangan keluargamu selama-lamanya.
Selamat tinggal, Kanda.
Siliwangi.
Selamat berjumpa 2 hari ke depan.
Jagat Dewa Batara.
Aku harus segera menyelamatkan putraku.
Berilah hamba petunjuk.
Dan berilah hamba kekuatan.
Untuk menghadapi semua ini.
kau akan hilang adikku
Kita harus mencari seorang bangsawan untuk kita jadikan tumbal.
Tapi di mana kita harus menemukannya?
Nyai, aku mohon lepaskan aku dari sini. Lepaskan aku, Nyai. Lepaskan!
Hei, Nyai tua, berani sekali kamu membentakku. Kalian tidak tahu, aku adalah Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Benarkah kau seorang raja? Kebetulan sekali aku membutuhkanmu untuk menjadi tumbalku.
Mohon maaf, Nyai. Mohon maaf. Kalian jangan percaya kepadaku. Aku hanya membual. Mohon maaf.
Mana mungkin dia seorang raja. Masa raja tampaknya jelek seperti dia?
Kurang ajar kamu, Nyai.
Bodoh.
Jangan berani menghinaku.
Aku adalah seorang raja, Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Awas! Kalian jangan berani sekali lagi menghinaku.
Kalau kalian tidak percaya, akan aku tunjukkan kepada kalian dan buka mata kepala kalian.
Aku mempunyai mahkota.
Ternyata benar dia seorang raja.
Kita tidak perlu jauh-jauh mencari mangsa.
Siapkan sesajen untuk ritual.
Kami menghadap Gusti Ratu.
Bagaimana dengan tugas kalian?

Kami sudah mengejarnya, Nyai.
Tetapi kanuraganya sangat tinggi.
Kami kehilangan jejak.
Dia memang bukan pendekar sembarangan.
Apalagi sekarang dia sudah menguasai tombak Tulung Agung.
Ini bukan salah kalian.
dan kita denganmu
Apakah?
Kau kenal dengan
satu hari lalu
Kau.

aku di coba
saya sudah sering rég tapi
saya satu hari
Pertama ayahandaku.
Ternyata wanita ini adalah istri pertama.
Pantas saja kalau Siliwangi begitu mencintai.
Sampai-sampai dia menolak menikahiku.